Di bawah pohon waru kecil di tengah keramaian pasar hewan Ajibarang, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah.
Suhardi memulai kegiatannya.
Ia mendirikan salon kambing khusus bagi kambing yang akan dijual para pedagang.
Kambing dirias dengan cara dimasukkan ke alat pres dan Suhardi akan mengerjakan sesuai permintaan pedagang.
Biasanya ia memotong tanduk dan kuku kaki menggunakan gergaji atau jumput.
Kemudian dihaluskan dengan gerinda serta warna hitam semir.
Ada pula pedagang yang meminta rambut kambing dibersihkan agar terlihat rapi.
Salah satu pedagang kambing mengaku kambing miliknya lebih rapi setelah dirawat di salon kambing.
Menurutnya penampilan ini bisa menunjang penjualan kambing menjadi mahal.
Dengan merogoh kocek Rp20.000 hingga Rp50.000, pedagang pun siap membawa kambing untuk diperdagangkan.
Meski begitu, Suhardi mengaku terdapat penurunan pedagang yang memanfaatkan jasanya di masa pandemi virus corona ini.
Ya, berkurang. Berkurangnya anak-anak pengaruh apa?
Ya, pengaruh pandemi juga karena termasuk barang kurang laku kan akhirnya tetap orang mau ngerapiin.
Males juga.
Suwardi membuka salon kambing lebih awal sebelum pedagang kambing datang ke pasar.
Ia pun kerap berpindah-pindah dari pasar satu ke pasar lain seperti Banyumas, Purbalingga, Cilacap, hingga Kabupaten Brebes.
Kusworo, Banyumas, Jawa Tengah.